Penyusunan kebijakan umum anggaran dan prioritas plafon anggaran sementara.
KUA PPAS yang menjadi dasar RAPBD DKI 2020.
Sejumlah usulan anggaran dinilai janggal.
Salah satunya adanya rencana anggaran penyediaan lem.
Senilai 82 miliar rupiah.
Anggota DPRD DKI Jakarta.
Fraksi Partai Solidaritas Indonesia PSI.
Sarana termasuk yang pertama.
Merilis kejanggalan anggaran ini di media sosialnya.
Menanggapi kegaduhan ini,
Pihak Sudin Pendidikan Jakarta Barat mengaku
Tidak sedang iseng saat memilih dan memasukkan.
Data anggaran lem Aibon.
Hanya saja salah dalam memilih komponen.
Dan tidak menyangka jika masalah ini akan menjadi viral.
Lalu bagaimana tanggapan dari Gubernur DKI Jakarta?
Terkait hal ini,
Kami akan membahasnya dalam segmen Newsroom Talks.
Kami kembali terhubung bersama Gubernur DKI Jakarta.
Langsung dari Gedung Balai Kota Jakarta.
Selamat sore, Pak Anies.
Baik, Pak Anies, tadi Anda sempat menjelaskan.
Bahwa kemudian ada pos-pos anggaran.
Yang kemudian dianggap juga nilainya abnormal di tahun 2017.
Namun penjelasannya tadi sempat terputus begitu.
Jadi artinya ini memang sudah merupakan hal yang terjadi sebelumnya. Ya, jadi saya ulang.
Oke, silakan.
Saya rasa pengamat-pengamat anggaran itu harus melihat data ya.
Jadi mengomentarinya bukan khayalan.
Tapi mengomentari fakta.
Saya beri contoh bukan tahun ini.
ini tahun dua ribu tujuh belas
Di sana ada pembelian penghapus.
Untuk papan tulis senilai 53 miliar.
Di situ disebutkan 600 ribu anak.
Setiap anak setiap bulan dapat penghapus papan tulis.
Selama 12 bulan.
Lalu dibuatnya satuan biayanya.
Terjadilah angka 53 miliar.
Nah, sistemnya, aplikasinya.
Memungkinkan untuk memasukkan data seperti ini.
Tujuannya adalah untuk mendapatkan.
Angka 53 miliar itu ada isinya.
Tidak bisa 53 miliar nggak ada perinciannya.
Itulah sistem harus mengecek.
Jika dimasukkan angka yang tidak masuk akal,
Sama seperti kalau.
Diminta memasukkan tanggal lahir.
Lalu kita tulis tanggal lahir 31 Februari.
Kalau sistemnya tidak smart.
Ya diterima saja.
Tapi kalau sistemnya itu didesain untuk
Tidak ada 31 Februari.
Dia akan ditolak.
Nah, di tempat ini data entry-nya itu.
Ketika digunakan oleh orang yang rajin.
Maka datanya jadi baik.
Tapi bila orang yang mengerjakan itu.
Mau jalan pintas.
Masukkan data dulu, toh nanti mau dirubah.
Masuklah data itu.
Nah, kemudian sesudah data itu masuk.
Kita harus menyisir satu-satu.
Tapi verifikasinya manual.
Dengan mata orang, dilihat satu-satu.
Diperiksa ada 51 ribu.
Mata anggaran komponen.
Pasti akan ada yang lolos.
Ini saja tahun 2017 ini.
Dan banyak lagi. Saya
Di situ nanti Anda akan bisa lihat pilihan.
Akan ketemu angka-angka yang lucu-lucu juga.
Kita akui ada masalah.
Ada masalah di sistem begitu ya? Ada orang yang bermasalah.
Ada sistem bermasalah.
Jadi masalah di sistem itu bukan.
Sistemnya gagal total, bukan.
Ada unsur-unsur yang seharusnya bisa dimasukkan.
Sehingga bagi mereka.
Dipaksa untuk tertib.
Yang mengoperasikan dipaksa.
Untuk memasukkan informasi yang benar.
Kalau kita mengisi formulir tadi.
Ketika kita menulisnya 31 Februari.
Ditolak, itu kan artinya.
Sistemnya memaksa kita.
Memasukkan informasi yang benar.
Oke, tapi kemudian sistemnya tidak Nah, sistem yang ada ini.
Sempurna begitu Pak Anies.
Tapi begini, Pak Anies.
Artinya pada saat penginputan data.
Saat ini ada kesalahan.
Dari oknum kemudian yang.
Meng-input data dan kemudian.
Menjadi panjang begitu permasalahan.
Mekanisme penginputan data ini.
Apakah kemudian memang tidak ada
Rapat sebelumnya atau
Tidak ada diskusi sebelumnya.
Untuk kemudian data-data ini di-input.
Tidak ada pengawasan pada saat memasukkan.
Data-data tersebut, Pak Anies?
Data itu dimasukkan.
Tentu ada rapat sebelumnya.
Lalu sesudah itu.
Nanti akan dibahas juga.
Nah, jadi sering kali.
Ada kasus-kasus di mana.
Mereka memasukkan dulu data.
Yang penting kewajiban.
Mengalokasikan, tadi saya beri contoh.
Mengadakan panggung pentas seni.
Juta, angka
Jutanya sudah aman.
Sudah ada komponennya.
Nanti ketika dibahas.
Diubah jumlah kursinya.
Berubah, jumlah mejanya.
Berubah. Itu dalam pembahasan.
Kemudian. Jadi yang sering
Kalau yang bekerja itu.
Tidak rajin, dia tulis.
Dua saja misalnya, hanya sewa.
Meja, kemudian makan, kemudian.
Lampu dan lain-lain.
Tidak dituliskan. Tapi yang dua.
Yang penting sampai angka 500 juta.
Toh nanti dibahas.
Nah, ketika dibahas nanti akan dikoreksi lagi.
Jadi yang terjadi.
Itu prosesnya seperti itu.
Melakukan ini pegawainya itu.
Kita akan periksa mereka.
Mereka yang malas-malas akan.
Diberi sanksi. Tapi di sisi lain.
Sehingga semua orang.
Dia harus, dia dipaksa.
Dengan benar. Dan sistemnya.
Beli IKI pun 82 miliar.
Juga sulit paham.
Gitu. Ya, tidak masuk akal. Atau Beli ballpoint 35 miliar gitu.
Nggak masuk akal. Nah, tapi itu.
Lolos, sama seperti memasukkan data.
Tanggal lahir 3.
Yang tidak masuk akal.
Yang begitu akan.
Di sistem yang kita perbaiki dikoreksi.
Nah, sekaligus juga proses.
Pengecekan yang sifatnya.
Repetitif itu bisa dikerjakan oleh mesin.
Saya beri ilustrasi, Mbak Eva.
Kita menggunakan Microsoft Word untuk menulis.
Naskah. Kita nulis naskah jadi.
Tiga halaman. Lalu kita akan
Melakukan word count, menghitung berapa jumlah.
Kata di dalam naskah.
Tiga halaman itu. Tapi tidak pakai.
MS Word. Kita hitung satu-satu.
Itu yang terjadi sekarang. Memasukkan.
Tapi menghitung huruf.
Menghitung kosakatanya.
Pakai manual. Sebetulnya.
Kenapa kita menggunakan sistem digital?
Agar supaya proses.
Yang repetitif, mekanistik.
Yang detail, itu semua.
Bisa dikerjakan oleh.
Sistem. Nah, ini yang sekarang kita upgrade.
Alhamdulillah prosesnya sudah kita lakukan.
Sejak tahun lalu kami mengerjakan.
Ini tanpa memancing.
Kemudian kita akan.
Umumkan upgrade-nya seperti.
Kalau upgrade software saja.
Kita akan umumkan. Tetapi.
Ada yang kemudian.
Seakan-akan ini baru kejadian.
Lalu menyampaikan kepada publik.
Bahwa telah terjadi.
Dengan amat terpaksa.
Saya harus menyampaikan kepada semua.
Ini bukan kejadian pertama.
Ini adalah kejadian.
Ada unsur manusianya.
Terpaksa kami jelaskan.
Betapa ada problem.
Yang agak mendasar soal data entry ini.
Saya perlu jelaskan ke sini bahwa.
Adalah mengkoreksi, memperbaiki.
Proses yang normal kalau kita punya aplikasi.
Selalu ada upgrade, selalu ada update.
Sesuatu yang luar biasa.
Dan tidak perlu dipolitisir.
Yang men-screen capture.
Kemudian membagikan Tidak ada aplikasi yang sempurna.
Publik ini sebetulnya adalah partner.
Tapi saya belum ke sana, Pak Anies, karena
Kemudian tadi Pak Anies mengatakan bahwa
Pemprov DKI Jakarta saat ini.
Sedang bekerja tanpa kegaduhan.
Tapi kemudian ini sudah menjadi gaduh.
Dan saat ini yang
Kemudian menjadi pertanyaan adalah.
Kemudian tidak bisa diakses publik.
Dan akhirnya menimbulkan reaksi dan juga.
Kecurigaan dari berbagai pihak.
Akan kemudian dibuka kembali untuk publik.
Sehingga tujuan awalnya.
Fungsi untuk transparansi.
Kepada masyarakat ini kemudian.
Bisa terwujud dan juga.
Masyarakat mungkin akan berkurang.
Perasaan curiga ataupun.
Menganggap ada sesuatu ini.
KUAPPS itu kalau lihat.
Kegiatannya itu sudah ada.
Dan kegiatannya sudah bisa dilihat.
Ini adalah komponen-komponennya.
Dan ini semua akan.
Langsung dipublikasikan bersama.
Dan itulah ketentuan aturan hukumnya.
Memang begitu. Jadi.
Ini antara ketentuan hukum.
Dengan persepsi yang diciptakan.
Ada yang disembunyikan.
Tidak. Memang ketentuan.
Hukumnya, prosedurnya nanti akan.
Lalu ada yang mencoba.
Untuk masuk ke website.
Dengan cara mengetik dan lain.
Memang barang itu ada, tapi memang.
Bukan disembunyikan. Nah, Anda lihat.
Sendiri. Anda saya barangkali.
Lihat ada rekaman saya panggil seluruh jajaran.
Itu kita tunjukkan satu-satu.
Iya, di 23 Oktober ya, Pak.
Bukan karena keramaian, ini kita sudah sisir.
Kami sudah menemukan problem.
Di dalam sistem ini sejak setahun yang lalu.
Kalau tidak setahun yang lalu.
Tidak mungkin aplikasinya siap.
Untuk digunakan bulan Januari besok.
Jadi ini adalah.
Makanya saya katakan tadi, ini adalah proses.
Pengelolaan tata.
Pemerintah dengan benar, dengan baik.
Tapi karena kemudian dijadikan.
Sebagai percakapan politis.
Terjadilah polarisasi perspektif.
Aplikasi itu biasa dilakukan upgrade.
Oke, kalau memang Anda mengatakan.
Ini politis, apa tujuannya, Pak?
Jangan di-upgrade karena pandangan politiknya.
Harus di-upgrade karena politiknya.
Mengapa kita dari awal.
Memproses ini semua.
Sebagai proses teknokratik biasa.
Nah, jadi meneruskan tadi.
Bukan kemudian mau dihilangkan.
Sistem itu akan disempurnakan.
Mereka yang menggunakan sistem ini.
Dengan benar, dipaksa.
Meskipun tidak harus dipaksa.
Lalu kita nanti akan bisa membedakan.
Mereka yang malas, teledor, dan manipulatif.
Sekarang ketika keluar.
Di situ kita tidak tahu ini adalah.
Atau ini kemalasan.
Atau ini itu hanya.
Lisannya saja yang mengatakan.
Tapi sistemnya tidak bisa membuktikan.
Ada banyak sekali faktor di dalam.
Ini harus di-upgrade.
Tapi intinya adalah.
Kami tahu ada masalah ini.
Sudah sejak lama.
Kita sudah siapkan.
Langkah untuk solusinya.
Sehingga masyarakat Allah bisa tenang bahwa.
Kepada kita untuk menjadi
Akan bisa dipertanggungjawabkan dengan.
Angka itu tentunya akan amanah begitu ya.
Tidak akan diselewengkan dan tidak akan digelembungkan.
Saya ingin menggarisbawahi tadi.
Pernyataan yang Pak Anies katakan.
Ada data kemudian ini dipolitisir.
Dikaitkan kemudian dengan.
Yang membuka ini sebetulnya.
Partner kerja Pemprov DKI Jakarta.
Kemudian komentar dari partai.
Yang membuka ini, PSI.
Yang kemudian menuding kinerja.
Seorang Gubernur Anies Baswedan ini.
Tidak transparan, bahkan meminta Mendagri.
Untuk memberikan kartu kuning.
Dan juga menuntut Pemprov DKI.
Untuk segera membuka detail komponen.
APBD DKI Jakarta.
Jadi semua datanya ada.
Bisa dilihat. Bahkan kami.
Situasi yang ada sekarang.
Ketika kita ketemu angka yang lucu-lucu.
Itu selama bertahun-tahun.
Ke depan, ke belakang juga.
Banyak kelucuan karena itu tadi.
Ada faktor manusia, ada faktor.
Nah, adapun tentang sikap.
Partai politik, anggota DPR.
Memiliki hak untuk berbicara.
Dan publik bisa menilai.
Berbicara itu ada tiga kemungkinan.
Berbicara untuk menyelesaikan masalah.
Atau berbicara untuk memperumit masalah.
Atau berbicara untuk.
Aktualisasi diri. Dan.
Publik akan bisa menilai.
Saya rasa publik Jakarta.
Republik Indonesia sudah cukup.
Kritis untuk bisa memahami.
Apakah langkah yang dikerjakan.
Untuk menyelesaikan masalah.
Atau untuk memperumit atau.
Sekedar aktualisasi diri.
Tapi bagi kami, saya bertugas.
Di Pemprov DKI mau menyelesaikan masalah.
Langkah-langkah yang kita lakukan sistemik.
Bahkan ketika melakukan.
Koreksi, koreksinya juga.
Dan saya lakukan itu tanpa
Saya tidak mempermalukan.
Untuk menampakkan seakan-akan.
Gubernur yang membereskan.
Semuanya. Tidak. Saya koreksi.
Saya tunjukkan di mana letak salahnya.
Dan saya sampaikan pada semua.
Saya bisa memahami.
Orang melakukan kesalahan, tapi.
Saya tidak menerima orang mengulang kesalahan.
Dan itu dipahami.
Bila Anda mengulang kesalahan, maka
Dan itu disampaikan kepada seluruh jajaran.
Jadi, ketika saya menemukan kesan.
Dipanggil, dikoreksi.
Ini adalah bagian.
Dari membangun pemerintahan.
Membangun pemerintahan mengikuti.
Tata kelola yang benar.
Itulah yang kita tumbuhkan.
Sekarang di DKI.
Jadi tradisinya adalah tradisi.
Tata ketentuan yang ada.
Transparan, bisa dipertanggungjawabkan.
Itulah yang sekarang.
Jadi saya tidak terlalu khawatir.
Yang muncul di sosial media hari ini.
Tapi saya lebih memikirkan.
Apa yang nanti akan ditulis oleh para
Sejarawan yang bisa melihat.
Dengan data yang lengkap di kemudian hari.
Serta yang akan saya pertanggungjawabkan.
Kepada Allah Subhanahu wa taala.
Itu yang menjadi.
Perhatian paling penting buat saya.
Baik, Pak Anies terakhir.
Kalau tadi Pak Anies katakan saat ini.
Gubernur DKI Jakarta.
Fokus dalam penyelesaian masalah.
Apabila Anda bersalah.
Kemudian Anda out.
Apakah kemudian kami mendapat informasi
Kepala Bapeda DKI Jakarta dan juga
Kadis Budpar DKI Jakarta.
Mundur, apakah ini kemudian ada
Hubungannya dengan penyelesaian masalah.
Heboh anggaran ini, Pak Anies?
Ya, saya menyampaikan rasa hormat.
Yang memilih untuk.
Mengambil sikap bertanggung jawab.
Mengambil sikap kesatria.
Dan memikirkan organisasi.
Di atas kepentingan dirinya.
Itu sesuatu yang amat jarang.
Kita tumbuhkan di
DKI Jakarta sikap.
Menghargai, sikap menghormati.
Organisasi di atas kepentingan.
Pribadinya. Karena itu ketika.
Kepala Bappeda menyampaikan.
Kepada saya bahwa.
Dengan situasi seperti ini.
Maka beliau memilih untuk mengundurkan.
Diri dan berharap Bappeda.
Bisa bekerja lebih baik dengan.
Ada pimpinan yang baru.
Saya sampaikan terima kasih. Ini jadi.
Contoh, saya hormat kepada
Pak Mahendra dan beliau.
Bisa dijadikan sebagai contoh.
Kemudian kita lanjuti.
Yang kemarin mengerjakan.
Tidak dengan cara yang benar.
Kita akan melakukan pemeriksaan.
Itu tidak berulang.
Dan itu yang sekarang.
Sedang kita hidupkan di DKI Jakarta.
Baik, terima kasih.
Sekali lagi Pak Anies atas.
Seluruh klarifikasinya. Selamat bertugas kembali.
Anies Baswedan, Gubernur DKI Jakarta.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.